Pempek adalah makanan khas Palembang yang terbuat dari daging ikan yang digiling lembut yang dicampur dengan kanji atau tepung sagu dan beragam bahan lainnya.
Makanan ini masih menjadi panganan tradisional favorit yang diburu masyarakat untuk oleh-oleh.
Salah satu sentra kuliner pempek di Kota Palembang, yakni Kampung Pempek 26 Ilir ini dipadati para pengunjung yang mayoritas berasal dari luar kota pada saat periode Lebaran Idul Fitri tahun 2022 ini.
Harga yang ditawarkan pun tak mahal.
Satu buah pempek dapat Anda peroleh hanya dengan merogoh Rp1.000 saja.
Hal inilah yang membuat masyarakat memilih tempat ini untuk berburu oleh-oleh.
Ini buat oleh-oleh di keluarga buat di Bandung.
Macam-macam. Pengen beli pempek ya? Iya. Ini emang tiap Lebaran ke
Enggak, baru ya Lebaran kali ini di Palembang.
Ini beli apa aja, Mas? Udah dapat apa aja nih di sini?
Udah pesen nih macem-macem, berapa? 4 macem tuh pempek sama kemplangnya juga.
Pada Lebaran tahun 2022 ini, para pedagang pempek mengaku terjadi peningkatan penjualan jika dibandingkan dengan periode Lebaran.
Tahun lalu. Para pengunjung lebih ramai dan omset pun naik hingga lebih dari 50%.
Alhamdulillahnya lebih ramai dari.
Lebih ramai sekarang.
Lebaran pertama tutup, untuk Lebaran kedua kita udah buka kembali.
Kalau tahun lalu gimana?
Kalau tahun kemarin itu ya rame sih lumayan, karena kan COVID jadi agak sepi. Gitu.
Tak hanya pempek, Anda pun dapat menemukan makanan tradisional khas Palembang lainnya.
Seperti lenggang pempek, es jongkong, kue jongkong yang merupakan panganan yang mirip dengan bubur sumsum, dan makanan tradisional lainnya.
Adi Dwinanda, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.